Pemerintah Provinsi Kalimantan Utara menggelar peringatan Maulid Nabi Muhammad SAW pada Rabu malam.
Dalam acara ini, Gubernur Kalimantan Utara Zainal Paliwang mengajak masyarakat untuk menanamkan keteladanan Nabi Muhammad dalam kehidupan sehari-hari.
Pemerintah Provinsi Kalimantan Utara menggelar peringatan Maulid Nabi Muhammad SAW di lapangan Agatis Tanjung Selor, Kabupaten Bulungan pada Rabu malam.
Gubernur Kalimantan Utara Zainal A. Paliwang hadir bersama ulama Kiai Haji Arrazy Hasyim.
Selain itu turut hadir Sekretaris Provinsi Kalimantan Utara Suryansyah.
Serta jajaran Forum Koordinasi Pimpinan Daerah Kalimantan Utara.
Zainal Apaliwang mengungkapkan peringatan Nabi Muhammad ini menjadi momentum bagi diri sendiri dan masyarakat dalam meningkatkan kecintaan kepada Rasulullah.
Zainal mengajak masyarakat untuk menanamkan nilai-nilai keteladanan Rasulullah dalam kehidupan sehari-hari.
Mulai dari hal-hal kecil hingga hal besar, sehingga terwujud masyarakat yang menunjang tinggi kejujuran.
Mempererat tali persaudaraan dan gotong royong.
Zainal juga mengucapkan terima kasih kepada masyarakat yang antusias hadir dan mengikuti acara.
Ini juga kita merayakan Maulid Nabi Muhammad SAW tahun 1444 Hijriah. Ya, suasana gerimis, masyarakat tidak meniatkan, membatalkan niatnya untuk hadir menghadiri perayaan Hari Maulid ini. Antusias masyarakat sangat luar biasa. Peringatan Maulid Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam ini dirangkai dengan syukuran Hari Jadi ke-10 Provinsi Kalimantan Utara. Rangkaian syukuran Hari Jadi ke-10 Provinsi Kalimantan Utara sudah berlangsung sejak September dengan menggelar sejumlah acara.